Tidak ada gunanya lagi kau melawanku, Siliwangi.
Tidak akan aku biarkan.
Kau menyakiti orang-orang yang aku sayangi.
tak ada yang bisa menyerahkan
Ayahanda terluka, Rai.
Iya, kita harus melakukan sesuatu.
Rai, kita harus menolong.
Ayo Raka. Jangan, Mas. Tahan, Raden. Tahan. Lepaskan aku.
Tahan, tahan diri. Nimas.
Jagat Dewa Batara.
Hamba harus bagaimana?
Tidak ada gunanya lagi kau melawanku.
Tidak akan aku biarkan.
Kau menyakiti orang-orang.
Jagat Dewa Batara.
Beri hamba pertolongan.
Selamatkan Dinda Subanglarang.
Biarkanlah jasad hamba hancur.
Asalkan orang-orang yang hamba cintai selamat.
Ini seperti jurus lebur bumi.
Apakah putra putriku yang melakukannya?
Izinkan kami membantu Ayahanda.
Dia bukanlah lawan kalian.
Biarkan Ayahanda yang menyelesaikan semua ini.
Kami akan tetap di sini.
Kita hadapi dia bersama-sama.
Benar, Ayah.
Maju kalian bertiga.
Aku akan memberikan.
Kehormatan buatmu, Siliwangi.
Untuk mati bersama putra dan putrimu.
Putra putriku yang melakukannya.
Jagat Dewa Batara.
Mereka dalam bahaya.
Bagaimana bisa kau menggunakan jurus ini?
Dan putraku Kian Santang.
Yang mempunyai jurus itu.
Aku bisa menggunakan jurus musuh.
Hanya dengan melihatnya dua kali.